Petugas gabungan dari unsur pemerintahan Kota Cimahi, Polri, dan TNI Selasa pagi menggelar operasi justisi di pusat alun-alun Kita Cimahi dengan target pengendara yang tidak mengenakan masker.
Operasi ini dilaksanakan karena Cimahi tergolong dalam zona merah setelah semakin banyaknya kasus positif COVID-19 yang terdeteksi dari hasil swab test.
Dalam sepekan, kasus positif di kota Cimahi hampir mencapai 60 kasus atau tertinggi sejak pandemi COVID-19.
Total kasus positif COVID-19 di Kota Cimahi hingga hari ini menjadi 262 kasus.
Warga diimbau untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan menggunakan masker, mencuci tangan, menjaga jarak, dan juga menghindari kerumunan. Kita menghimbau operasi justisi yang dilakukan di Kota Cimahi. Kenapa di Cimahi? Karena dari hasil kemarin bersama Bapak Gubernur, Kota Cimahi memang.
Kita Cimahi satu-satunya daerah di Jawa Barat yang sudah melaksanakan swab.
berubah warannya menjadi
berkesan dengan harapannya